BKT menuju ke arah Jakarta, Jatinegara seperti itu.
Ini menggunakan jaring ini sebagai jaring pengaman.
Kemudian kita juga tahu ya tadi ada keterangan resmi dari Tumpak.